Kami awali Go Mudik dengan informasi dari kawasan Brebes, Jawa Tengah.
Seorang pemudik asal Bekasi pingsan menjelang pintu tol Brebes Timur.
Keluarga menduga ia kelelahan dan stres karena mengemudi mobil selama 22 jam tanpa henti.
Joko yang sudah berusia 63 tahun berangkat dari Bekasi pada Senin sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Ia menyetir mobil yang hendak membawanya ke kampung halaman di Purbalingga.
Perjalanan relatif lancar sampai Palimanan.
Tapi dari Palimanan, ia bertemu dengan kemacetan parah.
Untuk menempuh jarak sekitar 80 km dari Palimanan sampai pintu tol Brebes Timur,
Ia menghabiskan waktu sekitar 16 jam.
Menjelang pintu tol Brebes Timur, ia tidak tahan dan pingsan.
Keluarga segera membawa ke pos polisi dan ditangani petugas Palang Merah.
Perjalanan berapa jam, Pak? Dari
Ya udah 22 lah.

Dari sana jam berapa, Pak?
Rombongan pemudik ini tergantung pada Joko untuk mengemudi karena ia satu-satunya yang bisa menyetir.
Mereka berharap adanya sopir sewa yang bisa membawa mereka pulang ke Purbalingga.
Imam Suripto, Brebes.